Kita berbagi tugas, kalau memang saya nanti harus datang, saya datang.
Tapi saya juga komunikasi dengan kawan-kawan secara informal.
Kalau secara formal karena antar partai ya kita berikan.